Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan memenuhi undangan klarifikasi sebagai pelapor dalam kasus pencemaran nama baik yang diduga dilakukan Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti Senin pagi.
Penyidik dari Ditreskrimsus Polda Metro Jaya bergerak cepat dalam menindaklanjuti laporan Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan atas Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti.
Pagi ini Luhut mendatangi gedung Direktorat Reserse Kriminal Khusus untuk memenuhi undangan klarifikasi yang dilayangkan penyidik terkait dengan laporannya.
Tiba di gedung Ditreskrimsus, Luhut tak banyak berkomentar.
Ia menyebut akan memberi keterangan setelah selesai pemeriksaan.
Sebelumnya Luhut melaporkan Haris Azhar dan Fatia atas tuduhan pencemaran nama baiknya dan juga keluarganya.
Selain itu, ia mengajukan gugatan perdata kepada keduanya sebesar 100 miliar rupiah.